Minggu pagi menjadi puncak arus mudik pemotor di jalur selatan.
Cuaca yang masih sejuk menjadi salah satu alasan pemudik motor.
Pemudik dengan motor meningkat jumlahnya di jalur mudik selatan.
Seperti yang terlihat di Nagrek, ribuan motor melintas bersamaan dengan kendaraan lainnya.
Banyak di antara mereka yang membawa seluruh anggota keluarga dalam satu motor.
Beberapa anak terlihat mengantuk dan yang lainnya justru bergembira.
Tak hanya anggota keluarga, sebagian pemudik membawa serta hewan peliharaannya seperti burung dan juga ayam.
Kebanyakan pemotor berasal dari Bandung dan sekitarnya yang memulai perjalanan setelah waktu imsak.
Sementara kemacetan panjang terjadi di sepanjang jalur Pantura.
Banyak pemudik yang terjebak belasan jam untuk menuju ke Jawa Tengah.
Sejak kemarin panjangnya kemacetan mengekor mulai dari Kabupaten Brebes hingga ke dalam kota Tegal.
Puncak arus mudik diprediksi masih terus terjadi hingga malam nanti.